Aduh.
Paman. Ya.
Paman bilang paman duluan ke Pajajaran.
Maaf, Raden. Salah mantra.
Kamu sih salah-salah terus.
Kamu yang bacain atuh.
Udah, saya yang bacain.
Mau bagaimana lagi Ibunda menyangkal?
Ibunda bisa membuktikan.
Bahwa ada orang lain.
Yang memiliki botol racun itu.
Maafkan.
Aku, Ibunda.
Maafkan aku.
Salah paham kepadamu.
Salah paham kepada Ibunda.
Orang semua menunduk.
Yang jadi perhatian.
Berjalan seperti biasa.
Saya kenal.
Ayo cepat jalan.
Jangan menarik perhatian.
Iya, Paman.
Ini adalah jalan satu-satunya.
Menuju Pajajaran, Raden.
Jalan pintas. Betul, Raden.
Iya, Paman.
Tapi kita terhalau dengan danau, Paman.
Atuh Raden gampang.
Paman punya ilmu atuh.
Apalagi Raden ya.
Paman akan langkahi ini danau.
Paman menghilang.
Ditunggu sama paman di sana ya, Raden.
Paman duluan ya.
Paman duluan ke Pajajaran.
Salah mantra. Kamu sih.
Atuh.
Jadi jatuh deui, jatuh deui.
Sok kamu yang bacain atuh.
Udah, saya yang bacain.
Rahman.
Kita harus cepat pergi dari sini.
Banget.
Ayo Paman, kita lanjutkan.
Iya, hebat ya ilmu Raden.
Bisa membelah danau.
Itu ilmu dari saya atuh Amin.
Belah duren, amin.
Kan sama-sama D atuh Amin.
Kakek, kakek kenapa, kek?
Apa yang kau lakukan, kakek?
Serahkan seluruh saripati.
Terima kasih, Kisanak.
Kamu telah menyelamatkan hidupku. Aku harus
Cukup hanya dua ataupun tiga orang. Aku harus mencari
Bahkan puluhan korban untuk mengembalikan.
Aku harus mencari tahu.
Apa yang terjadi dengan Bunda Subang Larang?
Tapi bagaimana caranya masuk dalam istana?
Di dalam banyak sekali penggawa berilmu tinggi.
Pasti dengan mudah aku bisa ditangkapnya.
Kenapa banyak pemuda yang masuk dalam istana?
Aku harus mencari tahu.
Mengapa banyak sekali pemuda yang masuk dalam istana?
Apa Kisanak tidak tahu?
Hari ini ada pendaftaran prajurit.
Semua pemuda Pajajaran boleh ikut.
Apa Kisanak tidak mau ikut?
Inilah salah satu cara untuk masuk ke istana.
Tunjukkan kemampuanmu, Kamandaka.

Pulang dalam keadaan.
Keadaan selamat.